Sebuah rumah dan warung milik warga di Desa Gumulung, Cirebon rusak setelah dilempari batu oleh gerombolan pengendara motor.
Akibat penyerangan ini, seorang wanita pemilik warung terluka di bagian kepala.
Belum diketahui motif penyerangan yang dilakukan oleh puluhan pemuda yang mengendarai motor ini.
Rumah Mulyadi, warga desa Gumulung Tonggoh, Kecamatan Greget, Kabupaten Cirebon ini rusak setelah diserang oleh gerombolan pengendara motor tak dikenal.
Di sekitar rumah korban juga ditemukan sejumlah batu dan bata yang digunakan pelaku untuk melempari rumah korban.
Selain rumah, sebuah warung juga turut dilempari batu oleh para pelaku.
Seorang wanita pemilik warung mengalami luka akibat cipratan minyak panas karena batu yang dilempar mengenai wajan yang sedang digunakan untuk menggoreng. Berapa banyak itu batunya, Bu? Batuannya, Bu? Batu ini batu.
Penyerangan terjadi pada Senin malam saat sebagian warga sudah tertidur.
Tiba-tiba ada segerombolan pengendara motor berusia remaja langsung melempari batu ke arah rumah warga dan langsung kabur.
Nyerangnya bawa motor.
Nah, motor tuh Pak, yang dibonceng ada dua orang, ada tiga orang ya.
Yang dibonceng tuh pangalor ngolerin eta.
Batu. Batu sama bata, Pak.
Ada berapa rumah berarti di sini yang dilemparin?
Ada dua sama ibu di sini.
Kena itu, kena minyak. Oh.
Dilempar batu terus minyaknya.
Minyak ini ngelempar ke sini ke kawali.
Belum diketahui motif penyerangan rumah warga ini, sementara polisi masih melakukan penyelidikan terkait kasus ini.